10.
Hari jelang Idul Fitri, stasiun kereta Senen Jakarta sudah mulai terlihat padat.
Para penumpang ini berniat mudik lebih cepat.
Karena kalau aku sendiri kan anak kuliahan, jadi dari kampus itu kita dapat kesempatan itu.
Udah libur tanggal 14.
Nah, jadi terus berhubung tanggal 14 tuh hari Jumat, terus kalau aku sendiri udah semester akhir.
Jadi waktunya tuh fleksibel, jadi aku bisa pulang duluan gitu.
Karena dari pekerjaan kan nggak bisa cuti bareng-bareng, nggak bisa cuti bersama.
Jadi cutinya tuh gantian 4 tahun sekali.
Jadi untuk tahun ini saya nggak dapat cuti, jadi pulangnya pas puasa aja.
Meski terlihat padat, PT KAI Daerah Operasi 1 menilai kondisi penumpang masih normal.
Menurut data KAI Daop 1 hingga Rabu 12 April,
Ada sekitar 6.900 penumpang yang berangkat dari Stasiun Senen.
Sementara dari Stasiun Gambir, jumlah penumpang tercatat 3.800 orang.
Jumlah tiket angkutan Lebaran yang terjual sudah mencapai 500.000 tiket.
PT KAI memprediksi puncak arus mudik akan terjadi pada tanggal 18 hingga 21 April nanti.
Hingga kini, jumlah tiket yang terjual pada tanggal tersebut sudah mencapai lebih dari 90%.
Untuk mengantisipasi lonjakan jumlah penumpang,
PT KAI akan menambah sejumlah fasilitas dan petugas.
Seperti misalnya penambahan kursi tunggu, titik area boarding, hingga petugas customer service mobile.
CSM atau Customer Service Mobile ini dia akan menyebar di area zona 3 sebelum penumpang melakukan boarding.
Untuk membantu pengguna biasanya yang misalnya kesulitan mengoperasikan mesin tiket.
Ataupun juga membutuhkan informasi lain-lainnya, pertanyaan-pertanyaan.
Dan khususnya juga akan membantu mengatur flow penumpang.
Selama angkutan Lebaran,
KAI Daop 1 akan memberangkatkan 1.513 perjalanan kereta jarak jauh.
Jumlah ini sudah termasuk perjalanan kereta tambahan sebanyak 303 kereta.
Iwan Hermawan, Edwin Arman, Jakarta.